Makanan melalui proses pendinginan di lemari es.
Ini bagaimana transformasi yang perlu dilakukan misalnya dengan pengadaan dokter daripada orang ke luar negeri, tapi justru mendatangkan dokter-dokter dari luar negeri untuk kerjasama dengan rumah sakit di Indonesia.
Agar warga tidak terganggu oleh bau peternakan.
Baik, nanti kita lihat bagaimana langkah dari cawapres nomor urut 3.
Tapi kita sudah punya norma di sana.
Terus di sini juga ada gorengan-gorengan yang lain.
Dan saya kira juga menjadikan mereka menjadi satu entitas itu juga punya kelebihan lain dari sisi bagaimana kemudian nanti market size mereka menjadi betul-betul menjadi lebih besar.
Waktu Bapak 2 menit dimulai saat Bapak berbicara.